Oke, ya, terus semangat.
Respect her decision.
Means no. Bapak-bapak, kalau anak saya
Saya itu bilang tidak mau ikut, ya tolong di.
Hargai, Pak, karena kulit anak saya ini.
Kotor. Aduh, my baby ini susah.
Perawatannya, oke? Mami, kok aku malah disorakin sih? Take it easy, take it easy. Mami always be there for you. Lihat aja ya, yang lain yang berani gangguin anak aku.
Ya, sudah, sudah, sudah.
Siapa yang siap menggantikan Arin di grup IPA?
Biar saya aja, Pak.
Sudah, maju kamu.
Kalian tuh anak manja.
Nanti dalam hitungan ketiga kalian langsung ya.
Langsung cepat itu, jangan lambat.
Oke, mulai ya. Dalam hitungan ketiga kita mulai.
Langsung semangat ya. Langsung. Oh, mantap.
ripa dari ipe
eh bener kan

oh beresik loh
Resek dia.
Semangat, langsung bangkit.
Eh, wah, lu terlalu bangga.
Emang sengaja ngalah karena lo.
Itu cewek. Lo gak usah ngalah karena gue cewek ya. Lo serahin aja semua kemampuan lo. Oke, terus, terus. Oke, iya.
Ternyata Ripa memenangkan pertandingan kali ini. Keren, Rifa.
Dari IPS. Yeay! Mantap, mantap, mantap. Benar kan?
Berisik lu. Ngang ngong. Farel mana ya? Aldino, Aldino. Lu
Kompetisi akan segera kita mulai, ya.
Peserta siap ya.
Jadi kita hitung sampai 3, kita mulai langsung ya.
Semangat banget kayaknya.
Bisa fokus ke depan aja nggak?
Lagian aku juga tahu kamu orangnya sportif.
Jadi kali ini aku gak akan ngalah sama kamu.
Ya bagus kok kayak gitu.
Soalnya gue bakal menang.
Eh, Mike, ayo.
Sebenarnya jagoannya siapa sih?
Aneh banget sih.
Mike, ayo Mike.
Mantap kawan.
Ayo Michelle.
Bisa.

Semangat, semangat, semangat, semangat dong.
Oke, semangat, semangat. Kamu bisa.
Itu saya.